Ini kayaknya ayah baru nulis tulisan ini.
Orang itu sebenarnya adalah.
Mantan suami saya.
Mantan suami ibu.
Iya, benar Pak Prabu.
Kebetulan baru-baru ini beliau mengalami kecelakaan.
Yang cukup serius sampai kehilangan ingatannya.
Sehubungan keluarga yang udah tidak ada lagi.
Jadi saya bawa ke sini untuk dirawat.
Kalau begitu, saya salah orang.
Nggak apa-apa kok, Pak Prabu.
Kelihatannya Pak Prabu percaya.
Kalau ternyata Pak Prabu memang betul-betul kenal sama orang itu.
Panjang dan rahasiaku akan terbongkar.
Ruang kerja saya ada di sebelah sana.
Ini dua ya.
Sama yang ini mau, Bu?
Tumben hari ini banyak, Bu.
Iya, ini buat orang-orang di kantor, Bu.
Jadi semuanya berapa, Bu?
Satu, dua, tiga nih.
Ibu jangan jualan sini.
Ayo, cepat pergi dari sini, Bu.
Cepat, pindah, pindah.
Sebentar, Pak. Sebentar lagi ada pembeli tadi, Pak.
Ayo cepat pergi, Bu.
Semua barang itu. Ayo. Ya Allah, Bapak.
Bikin saya marah aja ibu ini.
Pak Marlon, sini kamu.
Kalau ibu masih jualan di sini,
Saya akan buang semua dagangan Ibu.
Ini ibunya Amira ya? Ya Allah, daganganku, astagfirullahaladzim. Stop, Man, stop, stop.

Ibu nggak apa-apa kan, Bu?
Saya bantu ya,
Sentuh barang-barang saya.
Ibu tolong jangan kasar sama Non Zahira.
Dia cuma ingin bantuin ibu.
Kalian pergi dari sini. Pergi kalian dari sini!
Sebelum kesabaran saya habis untuk membalas semua perbuatan ayah kamu terhadap suami saya yang udah membunuh.
dah menempel devam sini
Tolong berhenti terus-terusan menuduh papa saya, Bu.
Tutup mulut kamu.
Beraninya kamu bela ayah kamu seorang pembunuh.
Ayah kamu bunuh, ayah kamu udah bilang. Tapi
Tolong berhenti terus-terusan menuduh papa saya, Bu.
Tutup mulut kamu.
Beraninya kamu bela ayah kamu seorang pembunuh.
Ayah kamu bunuh, ayah kamu udah bilang. Tapi
Jangan, Tari, jangan.
Kamu tidak boleh melakukan itu.
Kamu jangan sakiti dia.
Hah? Mas Wisnu?
Apa yang dilakukan ayah terhadap Mas Iksan?
Jadi bapak ini kenal sama ibunya Amira.
Loh, terus waktu itu kenapa dia buang kalungnya Amira?
Kemarahan kamu terhadap ayahnya bukan berarti harus dilimpahkan kepada anaknya.
Anak ini nggak ada hubungannya.
Anak ini nggak berdosa.
Jangan gelap mata.
Kamu nggak tahu, Tari.
Kamu nggak tahu kalau gadis yang ada di depan kamu ini adalah anak kandung kamu sendiri.
Sebenarnya Bapak sama Amira dan ibunya ada hubungan apa?
Aku bisa berdiri.
Bapak.
Bapak kan yang waktu itu ketemu dengan saya dan mama saya kan, Pak, di dekat makam?
Berarti Bapak kenal kan sama Mama?
Oh, Bapak kenal sama Ibu Aini?
Oh, pantesan waktu itu Bapak ada di depan rumah.
Kamu jangan tanya-tanya.
Gak ada hubungannya.
nah ini udah kena
Maafkan.

Saya bicara sebentar.
Saya mau tahu.
Yang menyebabkan saya kecelakaan apa?
Dan bagaimana akhirnya?
Saya bisa diselamatkan oleh mantan istri saya.
Yang saya tahu.
Dan setiap saya bertanya oleh Bu Leni,
Mereka selalu mengelak.
Nanti kalau aku salah ngomong,
Terus nanti aku dipecat lagi.
Saya lupa nyebut.
Kenapa saya merasa
Semua yang tinggal di rumah ini.
Sepertinya menyembunyikan sesuatu dari saya.
Saya harus cari tahu.
Di rumah ini pasti ada petunjuk.
Ini pasti baju saya.
Ini kayaknya ayah baru nulis tulisan ini.